Si Randy. Dia coba ngalangin kita tuh nggak.
Aku lagi kejar Tasya sama ayahnya, ngerti nggak?
Mau jadi pahlawan kesiangan kamu, ya?
Eh, dengerin ya.
Tugas kamu itu untuk bikin Tasya jatuh cinta sama kamu.
Bukan nyelamatin ayahnya.
Gua ini lagi ngejalanin tugas gua.
Kalau gue selamatin bapaknya,
Dia jatuh cinta lah sama gue.
Lu bikin gue stroke jantung, tau gak?
Kalau sampai dia nggak bisa ngendalin mobil,
Kena mati semua kita.
Ya, kalau yang itu maaf.
Ide tuh kadang-kadang suka datang tiba-tiba.
Randi diapain ya sama ibu sama Pak Ferry?
Mudah-mudahan dia gak apa-apa deh.
Dan dia bisa cepet-cepet ketemu sama kita di rumah ceria.
Kalau bisa jangan terlalu memikirkan Randy.
Randy sudah bisa mengurus mama tiri kamu.
Sekarang yang harus kamu pikirkan.
Kamu harus memikirkan ayah kamu.
Karena ayah kamu harus segera dirawat.
Loh, apa hubungannya sama gua?
Mana gua tahu lah, Bu.
Oke, sekarang gini aja deh.
Kamu nggak usah pakai basa-basi.
Berapa yang kamu minta untuk informasi?
Saya mau nanya informasi nih, Pak.
Bapak kenal sama yang namanya Randi nggak sih?
Saya kenal, Pak.
Dia itu sahabat anak-anak di sini.
Ini. Kok bisa?
kok bisa ibu
Randi sering datang kemari, Pak.
Bawa mainan dan makanan buat anak-anak.
Kok bisa gitu ya?
Kalau gitu terima kasih buat informasinya, Pak.
Ya, terima kasih semua adik-adik ya.
Ayah tenang aja ya.
Ayah bakalan dapat perawatan.
Dan ayah akan sembuh.
Pak, Pak Mahendra.
Fit, bawa Pak Mahendra ke mobil sekarang juga, Fit.
Kamu bawa ayah ke mana?
Syah, kamu denger ya.
Aku tahu kalau kamu itu punya masalah sama aku.
Tapi kamu lihat sendiri kondisi papa kamu butuh perawatan medis.
Dan sekarang nggak ada yang lebih penting dibanding keselamatan papa kamu.
Kamu ngerti kan?
Fit, bawa Pak Mahendra ke mobil, Fit.
Mau ikut nggak?
Ya udah terserah.
Kita udah ditipu sama yang namanya Randi.
Dia udah makan duit kita.
Kita harus kasih dia pelajaran supaya dia kapok dan gak berani macem-macem lagi sama kita.
Dia harus dikasih tahu dia sedang berhadapan sama siapa.
Nah, sekarang anak buah kamu itu siap apa belum?
Semua pasti akan baik-baik aja.
Dan papa kamu di sini aman.
Yang punya klinik ini.
Tolong saya minta keamanan di rumah sakit ini diperketat.
Siapa pun tamu yang keluar masuk rumah sakit ini.
Apalagi yang mau nemuin Pak Mahendra.
Siapa pun yang mau nemuin Pak Mahendra,
Lapor ke Tasya, termasuk saya.
Kondisi kesehatan Pak Mahendra sudah semakin membaik.
Saya boleh lihat dia?
Oh ya, tentu.
Ayah. Dan.
Aku gak akan biarin apa pun terjadi.
Ternyata di balik semua sifat Tasya yang berani dan kuat, dia itu rapuh.
Tapi dia berusaha nutupinnya depan semua orang.
Aku akan selalu melindungi kamu, Tasya.
Aku nggak akan pernah ngebiarin Randi nyakitin perasaan kamu. Kiri, kiri, kiri, kiri. Ya. Mau dulu, mau dulu, mau dulu. Kejar. Kejar lagi bola. Ya, ya, ya. Ya. Kiri kosong, kiri, kiri, kiri. Ya. Ini apa ya? Uang untuk bayar semua.
Utang-utang Bapak sama rentenir itu. Dan ingat pesan saya, Pak. Jangan utang lagi sama mereka, cuma ngerepotin.
Doang. Terima kasih banyak ya, Ren. Terima kasih banyak. Iya, udah, iya, Bang. Terima kasih.
Gak usah makasih sama gua.
Makasih sama Allah.
Dengan membohongi kami.
Kami lebih pintar, Ranti.
Sudah berapa kali Papa bilang.
Kalau permainan yang kamu mainkan ini.
Tapi kamu gak pernah mau dengerin omongan Papa.
Bapak nggak usah takut, Pak. Hah?
Kita pasti akan ngebebasin Bapak.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.